Ribuan warga di Bogor dan Sukabumi.
Jawa Barat Rabu pagi. Berebut paket.
Sembako bantuan dari Presiden Republik
Indonesia. Bahkan sejumlah
Nenek dan ibu-ibu saling dorong.
Hingga terjepit. Pembagian bantuan.
Ini pun bertepatan dengan hari ulang tahun.
Kerumunan warga berdesakan.
Mengantri paket sembako di lapangan.
Kelurahan Harjasari, Kecamatan Bogor Selatan,
Warga yang sudah mengantri sejak Rabu pagi.
Ini pun saling dorong dan berebut.
Agar mendapat paket yang diberikan secara
Acak dari atas truk.
Akibatnya petugas Paspampres sempat kewalahan.
Mengatur warga yang begitu antusias.
Sedikitnya 3.000 paket sembako bantuan Presiden.
Republik Indonesia ini diangkut menggunakan
Unit truk.
Presiden Joko Widodo yang saat itu tengah berulang
Tahun yang ke-56 memantau langsung.
Pembagian paket sembako.
Sementara Ibu Iriana Joko Widodo.
Juga ikut membagikan kain batik.
Buku tulis, dan amplop kepada warga.
Warga pun serta-merta.
Menyalami dan memberi ucapan selamat.
Kepada Presiden Jokowi.
Keriuhan serupa juga terjadi di Sukabumi,
Jawa Barat pada Rabu siang.
Seusai meninjau proyek Jalan Tol Boci.
Dan Ibu Iriana membagikan paket.
Sembako di halaman Masjid Agung Al-Huriyah.
Cicurug, dan Terminal Cibadak Sukabumi.
Warga dengan antusias berdesakan.
Demi mendapatkan paket sembako.
Namun ada juga warga yang tidak kebagian.
Nggak kebagian, yang dapat 3, yang dapat 4.
Pak Jokowi? Kurang, Jokowi Justru yang miskin aja nggak dikasih.
enggak adil pak jokowi
Nggak jujur Pak Jokowi mah.
Yang sayang doang.

Bawa anak.
Pada di itu ya,
Nggak apa-apa lah gitu. Yang penting saya pengen keluh kesah.

Apa sih keluhannya, Bu?
keluhannya itu pengen barang barang
Itu pengen barang-barang.
Sekarang mahal, saya kan jualan, kebagian sedikit gitulah gitu.
Selesai pembagian paket sembako,
Presiden Jokowi dan rombongan.
Langsung bertolak kembali.
Menuju ke Jakarta.
Tim Liputan Transmedia.